PSSI secara resmi memulangkan pemain tim nasional U23 yang gagal meraih emas di SEA Games 2019 ke klub masing-masing pada Kamis 12 Desember.
Dalam acara itu, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan menyampaikan apresiasinya terhadap para pemain yang telah berjuang di SEA Games.
Dalam final SEA Games, Timnas U23 hanya meraih medali perak setelah kalah dari Vietnam 0-3 pada laga final.
Iriawan berharap para pemain bisa terus mengembangkan potensi mereka di klub dan siap kembali dipanggil kapan pun karena merekalah tulang punggung timnas senior Indonesia di masa depan.
Selain dari penghargaan, PSSI juga akan memberi bonus bagi seluruh pemain serta pihak yang terlibat di SEA Games. Namun Iriawan tidak menyebutkan jumlah bonus tersebut.
Terima kasih kepada semua klub yang telah memberikan atensi kepada PSSI untuk mereka masuk ke timnas. Karena dari klublah mereka berasal.
Sehingga kami kembalikan dengan ucapan terima kasih yang mendalam. Semoga mereka terus melakukan pembinaan pada pemain-pemain yang bagus.
Ya, kalau bonus sih pasti ya, besar kecilnya nanti kita bicarakan.
Dari pertama juga kita memberikan kepada mereka selalu dengan apa yang mereka lakukan terbaik. Ya.